Kondisi langit Jakarta tampak cerah dan berwarna biru sejak awal pekan ini.
Memasuki pekan ketiga imbauan pembatasan sosial dan bekerja dari rumah oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kualitas udara di Jakarta memang berada dalam kondisi yang baik.
BMKG membenarkan polusi di Jakarta saat ini menurun.
Namun penurunannya bukanlah disebabkan oleh pemberlakuan pembatasan sosial di Jakarta.
Menurut BMKG, dampak work from home belum terlalu efektif terhadap peningkatan kualitas udara.
Kondisi ini lebih disebabkan Jakarta berada pada musim hujan, sehingga mampu membersihkan udara atau rain washer.
Perlu diketahui oleh masyarakat bahwa kondisi kualitas udara ini didukung dengan adanya hujan yang tadi malam, sehingga fungsi hujan sebagai pencuci. Satu itu. Yang kedua, kondisi cuacanya cerah hingga berawan. Menurut Komite Penghapus
Bensin bertimbal kepada cnnindonesia.com.
Baiknya kondisi udara di Jakarta memang biasa terjadi di awal-awal tahun.
Namun seiring mulai berkurangnya curah hujan pada April,
Maka kualitas udara berlangsung memburuk hingga Oktober atau November.